Sampah dan air limbah domestik kian mencemari lingkungan.
Hingga mengancam kualitas hidup masyarakat.
Pembangunan sanitasi pun menjadi solusi dalam mengatasi permasalahan lingkungan.
Ikuti berbagai kisah seputar infrastruktur berbasis masyarakat.
Dalam program spesial Sanitasi untuk Negeri.
Selasa dan Jumat jam 2.30 sore di CNN Indonesia.